Dari arena jet ski di Ancol, Jakarta Utara yang baru pertama kali digelar di Asian Games,
Atlet Indonesia memulai start cukup baik.
Cabang olahraga jet ski berpotensi mendulang emas.
Di nomor Runabout Limited, Aksa Sultan Aswar menempati urutan pertama di atas Ali Alian Jawi asal Uni Emirat Arab.
Sementara sang kakak Aero Sultan Aswar sempat mengalami masalah di awal lomba sehingga harus finish di posisi kelima.
Sedangkan pada Moto 1, nomor runabout 1100 stock, Easy Muhammad Farizi menempati urutan ketiga dengan total poin 48 di bawah dua rider asal Thailand. Tadi yang aku pertama aku unggul dari start sampai akhir. Terus alhamdulillah itu aku finish gak ada masalah.
Rusak, aku nggak jatuh. Nanti Moto 2, 3 dan 4 aku usahain bisa kayak tadi lagi. Optimis sih optimis, pribadi sih physical apa semua optimis.
Cuman ya kalau emang jet ski ada sesuatu kan nggak bisa.
Jadi kalau jet ski-nya kencang, siap.
Jet ski kencang, cuman kalau emang lagi ada kendala dikit ya kita harus coba adaptasi sama apa yang kita udah punya.

Lawan paling kuat kira-kira.
target medali tetap dua emas